Ini jarang dipakai kan?
Aku gak punya uang.
Nanti aku ganti.
Katanya mau ngenalin aku ke Junaidi.
Kamu pengen banget.
Enggak juga sih.
Kamu ngebayangin dia ganteng?
Dia itu masih muda.
Tapi tampangnya kayak bapak-bapak.
Ada bisnis apa sama Junaidi?
Ngomongin soal temennya.
Temen aku juga.
Nanti kamu lihat aja sendiri kalau ketemu.
Ah, sama Junaidi aja belum dikenalin.
Masa kamu gak ngerti sih?
Tadi aku sama Junaidi ngomongin soal Ubed yang mau nikah.
Oh, yang namanya Ubed itu udah mau nikah.
Ubed itu pacarnya Diza.
Angkot. Lagi operasi? Ya. Kok aku
Nggak mau ditinggal, jangan.
Kamu kuliahnya udah beres?
Sekarang mah belum bisa.
Mau ngurus jualan kerudung dulu.
Kamu kan gak dagang kerudung.
Kalau aku cuma diem di rumah.
Nanti sama ibu aku disuruh nyapu.
Ya.
Mang, stop. Teman saya ketinggalan.
Jarang dipakai kan?
Nanti aku ganti.
Kapan?
Kalau punya uang.
Ini aku jual.
Atau aku jadi copet lagi.
Kira-kira aja tuh lah.
Yang gini mah susah ngejualnya.
Beda sama HP.
Kalau cuma 50 mah gak usah.
Uangnya buat apa?
Buat ongkos ke sana kemari.
Cuma ditawar 50 ribu.
Kok dijual segitu?
Ini aku bawa lagi.
Terus istri saya.
Daripada kamu jadi copet lagi.
Kalau kamu malu.
Saya aja yang jualin.
Kamu mau kasih saya komisi berapa?
Ini dulu saya beli buat hadiah ulang tahun istri saya.
Dulu udah lama.
Harusnya sekarang perhiasan dia saya tambah.
Bukan saya ambil lagi buat dijual.
Gak jadi dijual?
Tadi saya udah ngarep bakal dapat komisi.
Saya nggak tahu dia di mana sekarang.
Dia udah gak tahu pulang.
Kita harus keluar dari masalah kita.
Nganggur, miskin, gak bisa mikul tanggung jawab sebagai kepala.
saya berpikir saya kena selamat
saya kena selamat

Biar kita tidak seperti dia.
Orang ini masih gini aja.
Lagi apa ya?
Mau cari tempat lain.
Waktu bapak kamu masih sehat, masih jaya, waktu Uwa perlu uang buat anak sekolah.
Bapak kamu nggak mau bantu? Nggak mau tahu?
Kamu bukannya udah kerja?
Iya, tapi nggak menentu.
Kalau Uwa nggak bisa bantu nggak apa-apa. Foni pamit.
Punten, Kang, receh.
Teu nanaon, nu penting duit.
Eh, ketemu lagi.
Gak usah sok akrab.
Jadi orang jangan sombong.
Bukan sombong, dia tahu kalau kita tukang todong.
Halo. Sama Lea. Iya. Saya tunggu.

Sekarang. Siap, Bos.
Menurut kamu itu gimana?
Kalau diperhatikan dengan mata.
Dan dirasakan dengan batin.
Orang itu isi dompetnya minim.
Nggak usah kita todong.
Kita cari yang lain aja.